Sebanyak 10 negara turut memeriahkan kejuaraan tinju internasional Kapolri Cup 2 yang berlangsung di Kota Manado, Sulawesi Utara.
Kejuaraan yang diselenggarakan ini mulai dari tanggal 3 sampai 9 Juli.
Selain untuk mempertajam persiapan tim tinju Indonesia jelang Asian Games Agustus mendatang,
Kompetisi ini juga digelar dalam rangka memeriahkan HUT Bhayangkara yang ke-72 serta ulang tahun Kota Manado ke-700.
Kota Manado, Sulawesi Utara menjadi tuan rumah kedua diselenggarakannya kejuaraan tinju yang bertajuk Kapolri Cup.
Diselenggarakan di Gor Koni Sario, Kota Manado, kejuaraan tinju internasional ini diikuti oleh tim tinju dari negara-negara seperti
Jepang, dan juga Sri Lanka.
Kesembilan negara itu akan bersaing meraih kemenangan dengan tim tinju dari tuan rumah Indonesia.
Di kejuaraan internasional yang berlangsung dari tanggal 3 sampai 9 Juli mendatang.
Piala Kapolri Cup pertama kan yang dilaksanakan pada tahun 2017 di Jambi, itu hanya diikuti oleh petinju-petinju lokal.
Begitu, Pak. Nah, sekarang Piala Kapolri Cup kedua yang berlangsung di Manado yang sedang kita tonton.
Pak, diikuti oleh 9 negara, 8 dari benua Asia, 1
Dari Australia. Tadi juga saya lihat ada 17 provinsi dari Indonesia yang mengikuti ini, Pak. Iya.
Ini merupakan perkembangan yang besar dari sisi peserta petinju.
Sebenarnya apa sih tujuan dari Piala Kapolri ini, Pak?
Jadi yang pertama tujuan dari penyelenggaraan Piala Kapolri ini adalah merayakan Hari Bhayangkara tanggal 1

yang kedua adalah memberikan pengalaman bertanding
Ini dalam rangka Hari Bhayangkara. Yang kedua adalah memberikan pengalaman bertanding.
Kepada para petinju kita agar mereka mempunyai pengalaman bertanding dengan petinju-petinju dari luar negeri.
Karena sudah beberapa tahun ini kita tidak menyelenggarakan kejuaraan tinju yang bersifat internasional.
Nah Pak, mengingat kurang dari 50 hari jelang Asian Games begitu Pak.
Apakah ajang ini juga dijadikan ajang pemanasan atau tryout atau untuk mempertajam kekuatan timnas tinju yang nanti akan berlaga di Asian Games?
Jadi untuk tim pelatnas Asian Games itu kan ada dua tim.
Satu tim sekarang sedang berlaga di Thailand Open di Bangkok.
Nah, satu tim lagi, terutama tim wanitanya, itu uji cobanya di sini.
Karena di Bangkok tidak di pertandingan putri, sehingga kita uji cobanya di sini.
Nah, kita harapkan mereka mendapatkan tambahan pengalaman, kemudian pengembangan teknik taktik sebelum mereka terjun di Asian Games.
i mean yeah